Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna.
Dari kejahatan makhluk yang diciptakannya.
Aku belajar ilmu hitam.
Aku belajar dengan guru yang sangat hebat.
Aku menukar jiwaku dengan iblis.
Hanya untuk memenuhi sumpahku.
Untuk mengalahkan Siliwangi.
Bagus sekali, putra.
Ya, Ibunda.
Aku sudah tidak sabar.
Untuk menjajal ilmu yang sudah kuserap dari Kidomas.
Lakukanlah saja, putraku.
Ibunda juga sudah tidak sabar ingin melihatnya.
Ya, Ibunda.
Ilmu yang kuserap dari Kidoma.
Akan semakin sakti.
Jika aku sudah menyempurnakan ilmu ulangku.
Ibunda sangat senang mendengarnya, putraku.
Ibunda tidak sabar.
Ingin kau segera menjadi raja yang sakti mandraguna.
Dan tidak terkalahkan oleh siapa pun.

Pergilah, putraku.
Sekarang adalah waktu yang aku tunggu-tunggu.
Aku akan datang.
Bagaikan badai dan topan.
Untuk menghancurkan Siliwangi.
Dan seluruh anak-anak keturunannya.
Kita tidak bisa melanjutkan perjalanan kita.
Karena aku dan pasukanku ingin sholat dan beristirahat dulu.
Mereka pasti sangat lelah.
Berani-beraninya kamu menentang kehendakku.
aku akan menentangmu
Dia adalah pemimpin pasukan ini.
Bocah sekecil ini.
Kamu jadikan pemimpin pasukan.
Kalian semua harus tunduk perintahku.
Ayo kita berangkat ke Pajajaran.
Prajurit tidak bisa ikut dengan Bibi.
Kasihan mereka, mereka sudah lelah.
Berani-beraninya kamu melawanku.
Aku
Aku
Bismillahirrahmanirrahim.
Dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna.
Dari kejahatan makhluk yang diciptakannya.